Menurut Koordinator Juru Bicara Prabowo Sandi, Dahnil Anzar Simanjuntak,
Pernyataan tampang Boyolali yang disampaikan oleh Prabowo Subianto telah ditafsirkan secara ugal-ugalan.
Dahnil melihat ada pihak tertentu yang ingin menjadikannya sebagai isu rasialisme.
Yang akan menjadi sangat berbahaya pada kontestasi Pilpres saat ini. Interaksi yang dekat, interaksi yang bersahabat.
Untuk itu, Dahnil meminta agar pernyataan Prabowo yang tidak punya pesan rasialisme.
Dan digiring ke primordialisme ini segera dihentikan.
Prinsipnya kami terus terang menyayangkan ada upaya politisasi.
Politisasi statement Pak Prabowo terkait dengan tampang Boyolali tersebut.
Beberapa hari yang lalu itu kan disampaikan beliau dalam konteks.
Beliau berkomunikasi dengan masyarakat dan berusaha melakukan interaksi yang dekat.